Sekarang saya akan mengajak Anda untuk berwisata alam, yaitu ke Tebing Karaton yang merupakan salah satu bagian dari destinasi wisata Tahura.
Nah, akhirnya sampai juga nih. Tapi ini kita belum sampai ke tebing keratonnya.
Nanti setelah sampai untuk kendaraan mobil harus parkir di sini.
Untuk mencapai tiket loketnya, kita bisa menggunakan dua cara. Kita berjalan kaki atau bisa menggunakan ojek.
Nah, sekarang saya tanya dulu ya, kira-kira berapa sih biaya untuk naik ojek ke sana?
Kang, kalau misalnya naik ojek itu biayanya berapa sih, Kang?
Buat misalkan mau pulang pergi itu biayanya 50.000. Kalau buat ke atasnya aja 30.000.
Untuk mencapai tempat tiket, saya harus berjalan kurang lebih 2 km dari tempat parkir mobil.
Perjalanan dengan trek yang menanjak tentu butuh tenaga ekstra.
Dalam perjalanan saya disuguhkan dengan pemandangan hutan pinus dan juga perkebunan warga sekitar.
Sampai di tempat tiket, pengunjung harus mematuhi protokol kesehatan yang ketat.
Sebelum memasuki lokasi, pengunjung akan diminta untuk mencuci tangan.
Petugas kemudian akan memastikan.
Bahwa pengunjung telah melakukan reservasi.
Apabila pengunjung belum melakukan reservasi secara daring, maka petugas akan membantu memandu reservasi.
Pengunjung diarahkan untuk masuk ke link tahurajuanda.jabarprov.go.id.
Apabila reservasi secara daring sudah selesai, petugas baru akan melanjutkan dengan mengecek suhu tubuh pengunjung.
Sebelum melakukan cek barcode reservasi dan pembayaran.
selain protokol kesehatan tiga m petugas juga melakukan pembayaran
Petugas juga melakukan pembatasan bagi pengunjung yang masuk ke lokasi wisata.
Terus kami tidak menerima kunjungan yang berupa rombongan.
Jadi maksimal reservasi itu hanya 5.
Dan itu harus berkumpul secara individu.
Individu rombongannya aja.
Tidak bisa interaksi dengan yang lainnya.
Terus acara camping, kami sementara ini tidak menerima.
Masuk tebing Karaton, saya sudah tidak sabar untuk bersuah foto di atas tebing sambil melihat keindahan alam.
Namun ketika dalam perjalanan menuju tebing, saya justru tertarik untuk menaiki menara pengawas burung.
Nah, saat ini saya sedang berada di Menara Pengawas Burung.
Di waktu tertentu, kita bisa melihat migrasi burung elang karena jalur ini merupakan jalur perlintasan burung predator se-Asia.
Dari menara pengawas burung, kami melanjutkan perjalanan ke atas tebing.
Di sana kami bertemu dengan para pesepeda yang sedang menikmati pemandangan sambil bersuah foto.
Tapi hati-hati ya, jangan terlalu asyik bersuah foto karena ada monyet liar yang sering mengambil barang.
Atau makanan milik pengunjung.
Selain ingin menikmati pemandangan yang indah, para pengunjung mengaku memilih lokasi wisata alam karena jauh dari keramaian sehingga dirasa aman.
Ya nggak takut lah, asal protokol aja dijalanin lah semua.
Olahraga, udah gitu udara di Bandung kan di kota macet apa gitu ya.
Kalau di sini kan sejuk, lihat alam gitu.
Cari udara segar.
Makanya carinya yang seger-seger, yang udaranya yang masih di alam, jauh dari keramaian.
Ingin mengabadikan foto di atas tebing dengan adanya kabut, saya pun turut bersuah foto.
Dari sini biasanya pengunjung bisa menikmati pemandangan matahari terbit dan matahari terbenam.
Sayangnya sejak pandemi COVID-19.
Pengelola hanya membuka jam kunjungan dari pukul 8 pagi hingga pukul 5 sore.
Awalnya tebing Karaton merupakan kawasan blok lindung, namanya Blok Jontor.
Namun seiring dengan banyaknya pengunjung yang datang,
Maka tempat ini dijadikan kawasan wisata baru yang diresmikan pada 2 Mei 2000.
Kawasan tebing karaton ini merupakan bagian dari patahan Lembak.
Setelah melakukan perjalanan kurang lebih 20 menit dari tempat
Parkir mobil tadi menuju ke sini, akhirnya lelah saya terbayarkan sudah.
Karena di sini di atas ketinggian 1200 mdpl.
Saya bisa melihat pemandangan bukit dan juga lembah hijau di sini.
Nah, bagi Anda para pecinta swafoto di tebing keraton ini,
Tentu saja bisa menjadi tempat untuk bersuah foto Anda dengan latar pemandangan alam yang begitu indah.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung.